Ratusan tukang beca di Garut turut memeriahkan.
HUT ke-74 Republik Indonesia pada Minggu pagi.
Selain lomba menghias becak,
Mereka juga mengikuti freestyle becak dengan berkendara miring.
Tidak sedikit tukang becak yang nyaris jatuh.
Dan menabrak tiang panggung hingga mengundang gelak tawa penonton.
Berbagai cara dilakukan masyarakat dalam memperingati.
Hari ulang tahun Republik Indonesia ke-74.
Seperti ratusan tukang becak yang mengikuti lomba menghias becak.
Serta freestyle beca yang digelar Polres Garut, Jawa Barat.
Mereka sengaja mempercantik becanya dengan tema kemerdekaan.
Selain dihias dengan nuansa merah putih.
Beberapa beca juga dihiasi batang bambu.
Yang identik sebagai alat perjuangan merebut kemerdekaan.
Pak, ini ada persiapan khusus nggak, Pak?
Ini becanya dihias, Pak. Kenapa?
Kenapa alasannya, Pak?
Sekarang ini berharap menang nggak, Pak?
Pak, berarti sekarang berhenti dulu ya keliling. Ya.
Sementara itu bagian yang paling ditunggu masyarakat adalah lomba slalom atau freestyle beca.
Para pengayuh beca diwajibkan mengendarai becanya secara zigzag.
Hanya menggunakan dua roda saja.
Tak hanya itu,
Tukang beca juga melakukan aksi slalom dengan berkendara miring.
Sambil mengitari pembatas jalan.
Sejumlah tukang beca nyaris terjatuh dan menabrak pembatas.
Bahkan ada satu beca hilang kendali dan menabrak panggung.
Yang mengundang gelak tawa penonton.
Kami gagas sendiri untuk Polres Garut.
Memang rencana ingin menghibur masyarakat Garut.
Dan dibantu oleh pemerintah daerah.
Nanti ada wakil bupati di sini.
Di Kodim juga ada, dari Korem ada.
Intinya kami ingin berbagi keceriaan dalam rangka.
Memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-74.
Banyak kegiatan rangkaiannya termasuk rangkaian slalom di beca.
Menghias beca, termasuk tadi ada freestyle sepeda.
Berapa peserta? Ada untuk beca tadi ada 250, sepeda ada sekitar 50-an lebih.
Antusias sendiri Bang bagus Bang, yang slalom ya. Ya,
Ramai semua pada ketawa.
Intinya menghibur lah.
Terus ya sedikitnya mempererat tali silaturahmi dengan semua elemen masyarakat.
Ya, ingin membuktikan bahwasannya kami sebagai anggota Polri.
Sebagai pelayan, pengayom dan pemimpin masyarakat.
Polres Garut sengaja menggelar lomba freestyle beca.
Untuk memeriahkan HUT Republik Indonesia.
Peserta yang keluar jadi pemenang pun akan mendapat uang saku dan paket sembako.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.